Distribusi bantuan sudah bisa menjangkau wilayah yang terpencil?
Selamat malam Putri, menurut pantauan saya memang secara garis besar masih ada sejumlah wilayah.
Yang belum diraih oleh ataupun belum mendapatkan bantuan dari pihak pemerintah.
Ada beberapa daerah misalnya di Lombok Timur, desa-desa kecil yang memang dibangun poskonya secara mandiri oleh warga di sana.
Hingga saat ini memang agak cukup kesulitan untuk mendapatkan bantuan.
Apalagi memang mayoritas warga di sana adalah para petani yang juga pada saat ini cukup kesulitan untuk mendapatkan pemasukan.
Karena memang saat ini di Lombok juga mengalami musim kekeringan begitu, sehingga memang banyak dari mereka yang gagal panen.
Lalu juga mereka ada juga yang bekerja sebagai tukang bangunan.
Sehingga memang pada saat ini dengan kondisi kegempaan yang memang masih belum menentu kapan akan berakhir, Putri.
Banyak dari mereka terpaksa menganggur dan tidak memiliki pemasukan.
Sehingga memang mereka hanya bisa bersandar dari bantuan.
Bantuan yang mereka dapatkan, baik yang mereka datangi sendiri posko utamanya ataupun dari kerabat ataupun keluarga mereka.
Teman-teman yang mereka miliki yang mau membantu mereka ataupun relawan yang kebetulan memang lewat di desa-desa mereka.
Adapun memang untuk posko-posko yang besar, misalnya di posko Kekait yang dikunjungi oleh Wakil Presiden Yusuf Kalla tadi pagi.
Memang kalau di sana saya lihat memang bantuannya cukup baik.
Ada banyak sekali relawan yang di sana, bahkan dari Dinas Sosial, Pemda dan juga Menterian pun juga berada di sana untuk memberikan bantuan.
Mereka juga dapat menjadi.
Pusat ataupun posko utama untuk pendataan dari bantuan-bantuan relawan dan juga dari secara personal yang datang ke sana.
Untuk kemudian didistribusikan ke posko-posko yang lebih kecil yang berada di sekitarnya.
Sama juga halnya dengan posko Tanjung pun juga sama halnya dengan demikian.
Namun kemudian ada beberapa daerah misalnya di Kota Mataram ataupun di Lombok Timur yang hingga saat ini sayangnya belum dapat distribusi bantuan dengan baik.
Ini yang kemudian menjadi catatan bagi pemerintah dan juga para
mereka juga dapat menjaga
Dapat berkoordinasi dengan baik di mana saja kemudian mereka dapat menyalurkan bantuan-bantuan tersebut untuk memastikan bahwa semua orang dan juga korban.
Bagaimanapun bentuknya benar-benar bisa mendapatkan bantuan setidaknya untuk bisa menghidupi kehidupan mereka beberapa hari ke depan, Putri.
Itu tadi dari kacamata para pekerja tani, bagaimana sekarang dari kacamata para pelaku wisatawan?
Apa yang mereka rasakan, apa yang diharapkan dari pemerintah? Tadi saya sempat ke Lombok Utara, Putri, tepatnya di Kelurahan Pemenang Barat, dan di sana memang saya lihat.
apa yang mereka rasakan dari pemerintah

Ada yang sudah diratakan begitu dan juga dikatakan akan mulai dibangun dalam waktu yang dekat. Tadi juga sudah kita dengarkan dari Wapres bahwa memang bantuan akan mulai diberikan begitu dari 75 ribuan orang yang diperkirakan akan mendapatkan bantuan.
Memang 10 ribunya sudah diverifikasi, adapun dari 10.000 rumah yang diverifikasi akan mendapatkan bantuan ini baru 5.000 saja yang nantinya akan diberikan bantuan dalam waktu yang dekat.
Sedangkan memang secara garis besarnya bantuan ini memang belum dapat diberikan dan diverifikasi, dan juga sosialisasi terkait dengan besaran bantuan itu juga belum diketahui oleh.

Di sini ada sejumlah warga yang tinggal di Kota Mataram. Memang secara garis besarnya rumah-rumah mereka tidak rusak berat begitu, Putri. Mayoritas mereka di sini mengalami rusak ringan hingga rusak sedang. Adapun memang mereka ini sangat khawatir dan juga was-was untuk kembali ke rumah karena memang kondisi kegempaan yang tidak menentu kapan akan terjadi. Terjadi tanggal 5 Agustus tiba-tiba.

Sentuh. Tapi mungkin memang fokusnya pemerintah mungkin ke daerah rawan yang inti di daerah Lombok Timur maupun Lombok Utara mungkin itu. Kalau di panti sendiri mungkin juga masih cukup untuk logistiknya. Berarti untuk anak-anak dan staf panti asuhan sampai saat ini belum pernah didata oleh pihak pemerintah bahwa ada anak yatim piatu yang mengungsi di lapangan.
sedangkan memang secara garis besarnya bantuan ini memang belum diketahui
Masih memilih untuk mandiri dan tidak meminta bantuan dari pemerintah? Ya, kita masih berpositif thinking, kita tidak ingin terlalu memberikan kesusahan kepada pemerintah karena masih ada saudara kita yang lebih membutuhkan dibanding kita, kan kita masih cukup dengan kondisi seperti ini. Walaupun mungkin jangka panjangnya juga belum tahu, yang penting kita berpositif thinking saja kepada pemerintah. Mungkin juga banyak pertimbangan-pertimbangan yang mungkin perlu diarahkan sehingga fokusnya ke daerah rawan bencana tersebut. Terima kasih banyak.
Sudarman untuk waktunya. Jadi kalau kita lihat Putri, memang secara garis besarnya ada beberapa daerah posko pengungsian memang tidak dilakukan pendataan dengan baik. Padahal ini setiap malamnya di Taman Sangkareang ini banyak warga yang kemudian mengungsi karena mereka sangat khawatir untuk kembali ke rumah. Ada beberapa dari mereka, bahkan mayoritas yang mereka mengungsi di sini.

Pastikan mengungsi, tidak pernah kembali pulang ke rumah, sehingga memang fokus kebanyakan berada di sana, untuk bantuan pun juga fokus disebarkan di sana. Kita harapkan bahwa memang fokus bantuan ini bisa disebarkan ke seluruhnya dengan baik agar memang semuanya dapat terbantukan untuk setidaknya menghidupi kebutuhan sehari-hari, Putri. Baik, Mumtazah Catra Diningrat dari